Sunito, beliau adalah pengusaha properti asal Indonesia.
Dan belum lama ini dinobatkan menjadi salah satu.
Tokoh paling berpengaruh di Sydney, Australia.
Iwan Sunito sukses membangun perusahaannya di sejumlah negara.
Bahkan saat ini ia tengah mengembangkan sejumlah properti di Amerika Serikat.
Iwan Sunito bukanlah sosok yang egois.
Oleh karena itu, ia ingin berbagi kisah kesuksesannya bersama kita semua.
Dan acara ini menggunakan
Dan di sini Iwan Sunito akan membagikan tips dan triknya.
Dalam berbisnis properti.
Apalagi di masa pandemi seperti sekarang ini.
Saya langsung sapa Iwan Sunito yang sekarang berada di Sydney.
Selamat siang di sana ya, Pak Iwan.
Oke. Juga.
Sehat ya Pak Iwan ya?
Ya, baik-baik semuanya.
Dan di sini sudah ada seratusan peserta webinar.
Yang akan mendengarkan paparan Pak Iwan.
Dan juga nanti tentunya akan berpartisipasi dengan menanyakan Pak Iwan ini.
apa saja sih resep resep kesuksesannya selama ini

Ada juga birokrat yang bergabung bersama kita.
Saya juga akan menyapa para peserta acara.

Yang sudah bergabung bersama kita.
Dan mungkin kalau ada yang telat juga nanti.
Saya juga akan bacakan kembali peraturannya dan tata cara mengikutinya.
Bagi yang sudah bergabung, saya ingin menekankan kepada Anda semua.
Untuk mengikuti aturan-aturannya.
Para peserta ini wajib untuk PIN atau double tap.
ID CNN.
Indonesia TV 2. Ini penting sekali karena dengan melakukan ini para peserta dapat mengikuti jalannya webinar ini dengan kualitas seperti di televisi begitu.
Peraturan berikutnya adalah kami ini, The Secret Class, akan menggunakan Zoom Cloud Meeting.
Di mana ID dan password akan diberikan hanya kepada peserta yang telah terdaftar dan juga menerima e-invitation.
Jadi mohon kepada para peserta tidak menyebarluaskan ID dan passwordnya ini tanpa seizin dari CNN Indonesia.
Dan para peserta untuk mendapatkan kualitas gambar dan suara yang maksimal, mohon dipastikan Anda menggunakan koneksi internet yang tentunya stabil dan juga menggunakan laptop ini.
Peserta The Secret VIP Class diwajibkan untuk menggunakan kode peserta sebagai nama saat memasukkan atau meeting room Zoom.
Peserta yang tidak menggunakan.
Kode peserta ini tidak dapat memasuki meeting Zoom.
Dan juga kepada seluruh peserta, Anda harus mengaktifkan kamera atau videonya saat kelas berlangsung.
Mohon tidak di hide ya kamera atau videonya saat kelas berlangsung.
Kemudian nanti tentunya akan ada sesi tanya jawab di mana ini akan dilaksanakan dengan prosedur sebagai berikut.
Sesi tanya jawab ini dimulai setelah paparan dari Pak Iwan Sunito berakhir.
Dan saat paparan dari Pak Iwan berlangsung, peserta sudah dapat menuliskan pertanyaannya yang ingin diajukan nanti menggunakan fitur chat yang ditujukan kepada host.
Saat sesi tanya jawab berlangsung, moderator atau saya akan mempersilahkan peserta yang sudah disebutkan namanya untuk bertanya.
Sekali lagi saya ingin menyapa para peserta yang sudah bergabung.
Ini ada beberapa.
Pak Thomas yang sudah bergabung.
Dan juga tentunya selain Bapak Ibu sekalian ini.
Sudah ada juga yang bergabung dari birokrat ini.
Saya akan coba sapa, mungkin sudah bergabung dengan kita Pak Sugeng Santoso.
Dari Lemhannas kalau sudah bergabung.
Dan ada dari jauh ini.
Dari Penajam Paser Utara, Pak Haji Abdul Ghafur.
Selamat siang kalau sudah bergabung.
Dan kepada Bapak Ibnu Sina, Wali Kota Banjarmasin.
Saya juga ingin menyapa Pak Ibnu.
Terima kasih Pak sudah bergabung.
Dan Pak Sehan Salim Lanjar, Bupati Bolaang Mongondow Timur.
Selain itu juga ada.
Senior Vice President Bank Mandiri, Pak Ignatius Susatyo Wijoyo.
Dan Pak Kuntoro Boga Andri dari Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Juga Karohumas Kementerian Pertanian, Pak Matius Awoitauw.
Kepada Bapak Bupati Kabupaten Jayapura, Pak Stanley.
Pak Matius Awoitauw, Bupati Kabupaten Jayapura.
Mohon maaf ini tadi ada kesalahan teknis saya bacanya.
Dan kepada Pak Stanley, Direktur Medicon.
Kemudian Pak AS Tamrin, Wali Kota Bau-Bau.
Dan tentunya kepada segenap tim Markom dan Korkom dari Bank BRI.
Kemudian ada juga tim dari PT.
Kereta Api Indonesia PT KAI.
Dan sekali lagi kepada peserta yang sudah bergabung,
Mohon maaf tidak bisa disebutkan namanya satu persatu.
Kita akan melakukan webinar The Secret VIP Class ini.
Tentunya setelah Pak Iwan memaparkan monolognya.
Dan untuk menghemat waktu,
Sebelum Pak Iwan memaparkan monolognya.
Saya ingin mengingatkan sekali lagi.
Untuk tidak meng-hide kamera.
Atau videonya selama webinar ini berlangsung.
Dan kepada Pak Iwan,
Saya persilahkan Pak waktunya.
Untuk memberikan monolognya.
Yang sudah menantikan tentunya sejak tadi.
Silakan Pak Iwan.
Terima kasih, Bu Frida.
Wow, sampai ada dari Banjarmasin segala ya.
Kampung kelahiran saya di orang Banjar.
Dan juga saya yakin juga dari orang Surabaya ya.
Wong Jawa kabeh gitu. And
Saya rasa Bu Frida juga orang dari pernah di Malang ya.
Saya ingin sekali hari saat ini.
Untuk sharing yang singkat.
Dalam hidup yang saya rasa.
Bahwa prinsip ini.
Untuk apa pun Anda.
Apakah Anda seorang book writer?
Atas seseorang yang dalam.
Kayaknya yang sebelumnya mungkin nggak.
Bisa diulang, Pak, tadi kalimat terakhirnya?
Jadi yang saya ingin sharing pada hari ini adalah prinsip bagaimana untuk bertumbuh sebagai satu bisnis.
Dan dalam hidup saya.
Dan mentor-mentor itu juga termasuk.
Kadang-kadang juga banker salah satunya.
Itu bukan paham.
Juga Bank Mandiri.
Yang membantu saya.
A lesson bagaimana untuk kita bertumbuh.
Artinya tidak ada batas gitu.
As if limitation dalam hidup kita itu nggak ada.
Dari orang yang lahir di Surabaya.
Jadi di Pangkalan Bun.
Yang kayaknya ada yang pesertanya.
Nggak di mute gitu suaranya ya.
Kepada para peserta webinar.
Kami mohon untuk di mute.
Ini memberikan kickback ya.
Namun video atau kameranya.
Jangan di hide begitu.
Terima kasih, Mbak Frida.
Seringkali banyak banget orang bertanya pada saya gitu.
Somebody seperti Iwan Sunito.
Yang lahir di Surabaya.
Besarnya di Pangkalan Bun.
Dan yang struggle.
Hampir tiap tahun.
Hampir nggak naik kelas.
Setelah itu nggak naik kelas.
Setelah itu pindah ke
Dikirim oleh orang tua saya ke Australia.
Dari situ mulai sekolah.
Setelah itu juga saya diberikan.
Setelah itu saya menyelesaikan master degree saya.
Setelah itu saya mulailah perjalanan bisnis saya.
Pada waktu itu.
Ini foto saya di Pangkalan Bun ya.
Setelah graduation gitu.
Seringkali orang Indonesia merasa bahwa tidak ada.
Opportunitas yang besar.
Karena kebanyakan juga yang
Bukan orang Indonesia gitu.
The biggest business mungkin adalah yang punya taksi.
Atau the biggest business adalah orang-orang yang mempunyai.
Seperti restoran take away.
Menjadi salah satu.
A business yang dikatakan oleh Financial Review.
Waktu selama 20 tahun berbisnis.
Kita melihat banyak sekali.
Dan juga banyak sekali.
Bisnis yang tumbang. And how did you grow from somebody yang a failure and today winning awards kayak as if it's just
sangat mudah untuk menangkan pemberian sekarang benar benar tidak selalu mudah tapi kita
Been fortunate, we've been lucky, we've been blessed. Kita mendapatkan awards after awards, and our
Fortunate as the awarded sebagai one of the youngest, oh no, actually the youngest property.
Person of the Year by Urban Task Force. Setelah itu saya diberikan penghargaan dari Ernst Young sebagai
Entrepreneur Person of the Year. So the big question yang orang bertanya gini, kok bisa ya orang yang
Dari dulunya sekolahnya berantakan sampai nggak naik kelas, bisnisnya mulai dengan the first.
kembali sangat sangat kecil dan dalam lima tahun pertama saya sebenarnya tidak membuat uang
Make any money in the business gitu. How can you grow and keep growing without borders? Dan saya yakin pertanyaan ini.
Adalah satu pertanyaan yang umum, apalagi di zaman milenial sekarang, because
The millennial of today's world are confused gitu, Bu Frida, karena in a way that
They are told this is a world without borders, the world with so much opportunity.
Is no limit to your growth. And the truth is, it is so much so. Kalau kita pikir.
pada waktu lama itu membutuhkan seseorang di tahun enam puluh an pada umur tujuh puluh an yang bernama john rockefeller
To be the first billionaire in the world. Today, today's generation, anak yang umurnya
anak yang umurnya dua puluh empat tahun saja sudah bisa kayak mark zuckerberg dan berharga dua puluh tiga puluh juta dolar
Of business gitu. Jadi the world of this millennial is a world of without borders yang tanpa
Limit. But at the same time, the realitas yang kita hadapkan dan every startup company, every millennial generation are
Frustrated karena as much as they see a world full of opportunity, they also see a world.
As the world is full of opportunity, cari kerjaan juga nggak gampang juga. And sometimes they think that there is
A world of a lot of potential, tapi kompetisi makin besar, and you're not competing on the same level as
Used to be, kalau zaman kita dulu lulusan master degree was wow. Today, graduating from master degree is a standard. And
This is a world yang confusing for a lot of people. Now, of course dengan teman-teman kita melalui COVID.
And I'm sure when you are in government and you also are competing seperti dunia bisnis kita, you
Competing against the other government, maksudnya dalam hal your district, distrik Anda kompetisi dengan
Distrik yang lain, provinsi Anda have to compete with other province. Indonesia has to compete.
Against the world. And the question is, how do you grow sepertinya sebagai organisasi?
Whether in business, if you're a book writer, how do you rise up? And as if there is no limit.
So I want to share with these three principles only, Bu Frida, karena
And within that I'm sharing my story, my life story, but I love principle karena principle adalah universal.
Satu prinsipal bisa dipakai kepada setiap orang dengan pengalaman hidup yang berbeda-beda.
Sedangkan pengalaman hidup kita biasanya unik ya. In other words, that my experience cannot be repeated.
dalam kata lain apa yang terjadi pada saya hanya bisa terjadi pada saya
Contohnya saya lahir di Indonesia, di Surabaya, gedenya di Pangkalan Bun, and then nggak naik kelas.
Tabrakan di Bali. Setelah itu ditaruh di kelas yang terbaik.
Gitu. And it can only happen to me. It is.
Unique and it cannot be the same to you and it doesn't happen the same to my kids.
But principles, bagaimana orang bertumbuh atau bisnis bertumbuh is universal.
Di mana everybody can use it.
Salah satu contoh prinsip adalah orang yang berjalan dengan orang yang bijaksana will become.

Wise. In other words, if you just work with wise people or smart people,
Sooner or later, you will become wise.
It's not a question of if you will become wise, but you will become wise.
My life is more about working with people who are.
pak robby johan adalah salah satu mentor yang hebat saya
My great mentor, that I work with him and I never do business with him, but I learn from him.
And I become wise over time. So here's the
Three things yang I want to pass on to you today dengan VIP class dengan CNN Indonesia.
Principle is this one here that I apply in my life. That you
Gotta think big and start small.
Other words, this is the first thing.
Big and start small.
Kebanyakan waktu kita berbisnis di Sydney, teman-teman saya pada berkata bahwa
wow terlalu keras

di sydney bahasa indonesia kita harus berpikir besar dan mulai kecil
Admit it, as much as I was not bad in my English.

juga jaringan kita terbatas
dan semua orang mengatakan ini adalah dunia kecil
People, pulang aja kita ke Indonesia.

150 million people. So most people yang stay in Sydney starting to think small.
They never think that Sydney, Australia memang.
Growth in the world, which is the Asia.
World. But sometimes it's because we think small and that limits our potential in our life.
ada satu perkataan yang berkaitan
As a man thinks in his heart, so he becomes. Now I
Felt like I was thinking small waktu saya dulu sekolah.
I was just thinking kalau saya, makanya saya sampai nggak naik kelas satu kali.
And every year I was
Simply because I think small.
Saya pikir ya kalau naik kelas aja udah bagus gitu.
Kalau seandainya lulus saja, I'm doing really.
Well. And every year I thought, look, you know what?
It's good enough for me if I just get a six.
Realitasnya tiap tahun saya cuma dapatnya 5.
Kalau nggak dikatrol sama guru, nggak naik kelas.
But one day I did fail in my year.
After the accident, ada satu yang berubah dalam hidup saya.
That was the paradigm that I must have been saved waktu itu.
Saya tabrakan di Bali and I had a coma, as the video.
So I said that I must have been spared for a purpose, a greater purpose than I can think of.
Change the paradigm dalam hidup saya.
Saya bilang, "I want to be the best that I can be." Guess what?
Want to say that I want to be, pada waktu itu saya cuma berpikir.
Deh. For all these years, and they have been seeing me tiap tahun hampir nggak naik kelas.
And I was so glad my mom is coming to me and always say,
Look, you can do better next year. Every
Year, tiap tahun, you can do better next year.
Every year saya hampir nggak naik kelas.
But the change of thinking changed my future.
This is what I learned.
Vision, big action, small.
Vision, small.
No vision or no dream, no action.
And ini yang saya lihat, I had no dream.
Before. And I learned so much after 24 years of business, melihat orang-orang yang berhasil dan tidak berhasil.
Sometimes it's not about whether you think you can or you can't.
It's about whether you want it or you don't want it.
Henry Ford berkata
You're right. If you think you can't, you're
Right too. Well, I think I can move forward.
And many of my friends yang tinggal di sini, they think.
anda tahu apa
Said, "You know what? I want
Think big. I want to start thinking biggest than I can think.
Nah, tapi saya juga realistik.
If I don't achieve it, I'm okay.
Because life success is not measured by how much money that you made in your life, because
Kalau kita mengukur segala kesuksesan atau satu ukuran kesuksesan adalah ukuran berapa besar uang kita.
Will be miserable dan kecewa banget.
Karena sebesar sekaya-kayanya kita atau sebesarnya bisnis kita, somebody else will be bigger than you.
generasi seterusnya akan lebih besar daripada anda
You. So you'll give up over time.
But I believe this thing, that greatness, seperti dikatakan oleh Jim Collins, is always by choice.
Nothing great comes by accident. Great.
Great city, great country, great organization happen by choice. Somebody
Made a choice dalam hidup dia bahwa we want to make it big. Now, so
I started with Thinking Big.
One day aku pikir aku mau jadi sebagai I.M. Pei, which is one of the famous.
Architect in America. And one day I said, "I want to be a property developer developing high-rise building."
But here's the reality, contradiction dalam hidup saya.
3 tahun sebelum saya mulai bisnis saya, I was working as a kitchen hand atau di dapur restoran untuk kerja.
Satu jam dibayar $3.
10 jam kita cuci piring setiap hari.
At the end of the day, I was really dirty.
Micro.
It's smelly and but I
saya ingin belajar bagaimana perusahaan itu dijalankan
Learn how business are being run. Waktu saya
Cuci piring gitu kan. I was just learning and I
How do they deliver kitchen?
I did a little cooking, business.
Kliennya segala. But I was doing small things. But 3 years later,
Waktu saya mulai berbisnis, I said, I want to
Be one of the best that I can be. And
I thought about building a citywide.
One day, but the reality is I was never going to get there looking back to what I have. But you know what? A few years
Later, because today we're just so grateful.
That thinking big, and somehow the big thing, big vision, big action in my life. And then the second step that I

Important, especially.
Di zamannya sekarang ya, yang millennial generation.
Today. You were told
Big, raise up $1 billion.
Wah, langsung mengerjakan yang terbaik.
tetapi ada prinsip yang sangat penting
Is this one. No one can become an expert.
Overnight. Skill.
Not born. Skills.
Are acquired atau kita belajar.
Kalau Anda sempat beli buku yang namanya The Outliers.
Berkata tentang the 10,000 hours in people's life.

10 tahun to become really, really good. And most people don't have the
Skill overnight. Now you start small.
Kerjakan yang kecil-kecil dulu.
In the word of Jim Collins berkata begini,
Adalah shoot the bullet and fire the cannonball.
In other words, tembak dulu.
Pakai bedil gitu ya, pakai.

Until you become accurate, until you know how the rifle works.
The wind works. And then when you're really, really
At it, then you shoot it with a big cannonball, and then you give it.
The best you can. Most business fail today because they started too big, or they think that
Unless I start take my
Banget. But starting small.
Is good because it develops.
Time untuk belajar untuk making mistakes. I started.
Small, growing people garages, rumah.
Bocor, pagar orang, nggak tahu tentang time frame, cash flow, I don't.
Understand about cash flow. So over time, the beauty about
Starting small. Keindahannya untuk kita mulai dengan ngerjakan yang
Sesuatu yang kecil adalah when we fail, we can come back up.
Again. Jadi kita financially gagal, kita bisa mulai kembali.
Lagi. So that's what I did. I started small now, and I started.
Saya punya big idea? No, I don't have a big idea.
Many people don't really want to start small karena mereka merasa bahwa.
Adapt unless you start with a big, big, great idea, you don't.
Started. But most business people yang besar, they started anything. So
Is a statement yang berkata,
Bahwa waiting for a great idea.
Might be a bad idea. I learned in life, you take the first step.
I don't have a dream untuk menjadikan Crown Group.
One of the largest property developer di Australia.

Waktu saya sekolah, saya ngerjakan dapur orang deh, garasinya orang, rumah orang.
And over time, I learn and grow.
The skill, and over time dari rumah yang tadi kita mulai.
500 ribu dolar, and then 2 years later.
Saya mulai kumpulkan partneran dan memulai dengan yang namanya Crown Group.
And that's the first breakthrough, 25 juta dolar project.
I raised up $5 million equity pada waktu.
And that was about 3 or 4 years after I graduated.
And I did this just once.
And then the business grow.
The next 8 years kita mulai mencapai 1 triliun.
Milestone, and then the recession of New South Wales hits us. Here's the good
But starting small. You learn, you do it, and then.
Things that you don't expect happen.

What to do with it. But during
This time you learn that crisis, it's good.
Crisis atau tes dalam hidup kita.
Is given for us to pass the test.
COVID-19 is not given for us to stop.
But it's actually to grow us within our life. 2004.
Recession, somebody, Pak Robby Johan memberikan saya buku yang namanya.
On how to create uncontested market space.
Make your competition irrelevant.
Pada waktu itu saya pikir one of the great
Example of this Blue Ocean Strategy adalah tentang
A market where you create your own product.
You don't compete against anybody else. You are.
On your own.
Red Ocean adalah market di mana semua orang berkompetisi.
Harga dimurah-murahin deh, paling murah deh.
But the problem with that is
Begitu kita murahin harga, kita turunkan harga jual kita.
Di bawah dari production cost kita.
Everybody is starting to bleed.
Itu merugi, jadi merah.
And the ocean menjadi merah, yaitu full of blood.
Business sering kali bertanding di level.
Di mana mereka potong harga deh semurah-murahnya.
And most people of that kind biasanya don't make money and lose money.
They don't survive very long. So, and one of the great example daripada Blue Ocean Strategy.
Adalah tentang yang namanya the circus industry.
tentang industri kering
Because now here's the interesting about circus industry. Nobody.
Yang namanya anak-anak kecil zaman sekarang kan nggak.
Well, they have Nintendo.
They have PlayStation.
They have Xbox.
There's no need for them to go and watch Animal.
Lalu animal right.
Are saying, "This is so cruel for you to treat the animal.
Untuk mengkerangkeng the lion and the elephant.
And they're saying this is not good.
People. Siapa yang mau bawa business people untuk nonton circus?
But this guy by the name of Guy Laliberté.
Creating a new industry out of a dying industry.
Called the Cirque du Soleil, yaitu human circus. And to
Setiap tahun, tiap hari 9.000.
sembilan ribu orang menonton program ini
The turnover of this business is about $700 million per year. It's an industry.
Industri yang created out of a dying.
That time, waktu itu Crown Group was just starting to learn about.
This new thing in the Blue Ocean Strategy is creating yang namanya urban resort.
Dari situ bisnis kita mulai bertumbuh.
And growing to a decade of unlimited growth.
dengan memotong produk ke posisi baru
The thinking big and start small. And if you
Look at the graphic of our business pada tahun-tahun pertama.
Kecil-kecil satu satu satu satu satu.
And then it grows to about $1 billion.
Ada proses di mana juga bisnisnya tidak growing.
And then 2008 waktu global financial crisis.
Bisnisnya growing to a level that we never thought is possible.
Business, organization, individual yang growing as if there is no limit.
It's always driven by passion and not profit only.
Itu bisnis itu di-drive oleh satu mungkin passion.
Bahasa Indonesia-nya hasrat or the drive in our life that we love.
The most. Maybe if I can just describe what the meaning of passion.
Passion is something that sesuatu yang Anda akan kerjakan dengan segenap pikiran Anda.
Dan segenap hati Anda.
And with everything that you have.
Bertahun-tahun, walaupun Anda tidak dibayar satu sen pun.
It's something that you
Just love. It's
That you don't understand why.
Kalau saya ke mana-mana, I was looking at building.
Love architecture.
Everywhere I go, sering kali saya guyon.
Maksudnya, when I was taking my wife on a honeymoon, the
First honeymoon that we had, right? I took her.
Around the world and we went around the world. Dari 300 foto yang
Because and then sometimes.
I said to her, "Can you move
To the side, bisa pindah ke sebelah kiri.
Nggak gitu. Karena I wanted to.
Show the building.
Why, but I just
Love drawing.
I love color.
I love space. And one day I took my son to Stanford.
Dia waktu itu sekolah di USC.
And waktu saya ke Stanford,
You never take photo di USC.
But Stanford, the building, oh my God, it was so beautiful. It
It's just the architecture, the space.
And my kids understand.
Daddy is like a little.
Kid, when, oh, sorry.
When he saw building or he
He sees beautiful building, it's like
Kid in the candy store. He forget.
That's me. Now, the reason why business can only grow and continue to grow.
Individual.
To grow is because you have to have a lot of passion for what you're
Doing because it's so hard.
If you
Any rational person would.
Give up. I did architecture, everybody.
Says, don't do architecture, it's
Not a good cause.
I do urban resort, orang bilang.
Jangan bangun desain yang bagus-bagus, siapa yang mampu?
And I'm pretty sure.
Seandainya waktu-waktunya Presiden Jokowi berkata,
Kita akan pindahkan kota kita ke Kalimantan.
semua orang bilang itu tidak mungkin
Impossible. But unless you have a
Lot of passion and you love what
You do, you'll give up along the
Way. And you'll never develop better skill because you just
Tell you you're wrong. And they may be right for them.
Not right for you.
Love drawing and
That's what make crime.

The word of Steve Jobs.
Bahwa the only way to do.
Great work is to love what you do. Benar apa?
benar atau tidak teman teman yang ada di sana
The only way to do great work is
To love what you do. Because it's a skill.
We do years, weeks.
After weeks. And
Sometimes we try things.
And it doesn't work. Sometimes.
We do something.
And it doesn't.
Make sense.
It's always but a trial and error.
tapi anda suka apa yang anda lakukan
What you do over time.
Skill ini bertumbuh.
Over time.
Seperti orang yang main piano.
Mungkin belajar main piano.
The first time they do it, it's wrong.
eh ini tidak salah
And somebody teaches them. And because
They love what they do. They find better teacher.
Better mentor, and over time.
They grow.
Their life. Now,
Um,
kita harus mencari
kita harus mencari
kita harus mencari
untuk membuatnya lebih baik
pikirkan tentang hal ini
There is every
Of us has a different.
memiliki pasien yang berbeda dalam hidup kita
And every product.
Mempunyai product positioning yang berbeda-beda.
And you can't be one or the other.
If you want to produce
The cheapest car in the world.
Perspective, you build Hyundai.
Benar.
He want to build something really luxurious.
Yang the best of the best.
In the world, you build Rolls Royce.
Perception daripada orang adalah
Itu sudah pasti 5 miliar sampai 10 miliar.
There's nothing wrong with Hyundai.
Because Hyundai is the fifth
Fifth largest car manufacturer in.
The world. Tapi kalau Anda mau membangun mobil yang cukup mewah,
Dan cukup menengah harga.
You build Honda and Toyota.
Or you build Mercedes-Benz.
Every product is all different.
You can't be one or the other.
Salah satu contohnya.
Kalau Anda dalam industri watches.
Anda juga bisa melihat price and quality yang berbeda.
Quality Rolex.
You only buy it for your next generation.
Nah, the realitas adalah.
Every one of them is different. Every one of them.
A different product positioning. If you love
Seiko, Casio.
Be the best in that.
If you love to be Rolex.
Be the best in being Rolex.
Now, another industry.
Contohnya kalau Anda dalam industri food,
Every product has a different feel atau positioning. Contohnya Weet-Bix.
Itu very healthy, but tastes really bad karena hambar.
Banyak sugar ya.
Because you'll die very quickly, right?
Now, Coco Pop is so good for the young kids. They love Coco Pop.
Give them Weet-Bix. That's it.
No, I'm not buying Weet-Bix.
But kalau Anda orang tua and you give them Coco Pop,
mereka akan bilang tidak saya tidak ingin membeli itu

setiap produk ini sangat berbeda
Every one of these product is so different. Now, everyone is not just price and quality.
Dan juga price and image.
Contohnya, Sports Girl dan Sarah.
Sports Girl is lower price. Well, not bad.
Like, but it's not considered to be a brand. Benar apa benar?
Tapi kalau Anda mulai pakai Gucci, middle price, higher price, and higher image,
Kalau ada Hermes, kalau mau beli barang di Hermes,
Kalau Anda nggak investasi dulu beli barang-barang yang murah-murah.
Anda nggak bisa beli barangnya 30 ribu, 40 ribu dolaran.

Kalau ada orang mau ke toko, dia bilang gini,
Saya punya 30 ribu dolar atau 300 juta dolar, saya mau beli barang.
Normally, every shop will say, "Whoa, my

Tapi di Hermes, boro-boro Anda bisa dapat.
Boro-boro kalau Anda sudah tidak spend 30-40 ribu dolar sebelumnya.
You will never be able to buy that.
This business is working on brand yang image.
Makanya kalau orang pakai Hermes biasanya labelnya ditunjukin benar.
Enggak. Because it's about image.
They all are different now. There's not.
Nothing wrong to be Sarah.
Because Sarah is one founder, is one.
The richest man in the world. But
The passion and the love that he does is not.
About creating the most luxurious product.
Tapi membuat produk yang super.
Fashionable, good design, good.
Price.
itu adalah cara posisi
Now, this is what I think we need to understand sebagai bisnis yang namanya space motivator.
Price is not the only factor that people base their decision when they buy.
Pada teman-teman kita yang di sini mungkin sebagai consultants atau bank.
In life, price is not the only thing that I go to my bank.
I have a bank that offers me cheaper than other bank.
I do not go to them because I do not make decision based on price alone.
ada pembangunan yang datang ke saya
Saya, "I'll give you the cheapest building cost."
Said, "No, I'm not giving it to you because I don't really believe that you are the right
Person for me. So in other words, bahwa.
People do not.
Make decision based on price.
Di Indonesia atau di negara Asia.
Diskon, pada semua, pada ribut semua untuk beli.
Now, but it's not always the case.
Space stands for security.
B adalah
Profit a appearance.
C adalah convenient.
Think about this one.
Ya. When you buy Rolls Royce,
It's about security.
Benar apa benar?
Airbagnya banyak banget.
And people are
Nah, kan nggak masuk akal.
Anda kalau beli mobil Rolls Royce
Ribu dolar atau 1 juta dolar.
Waktu dia keluar dari showroom.
Mobil itu udah.
Drop dengan 2 miliar harganya.
Where is the profit?
It's an image for these people. It's
Not because you make money by buying.
anda membuat uang
Money because there's something else for the business.
Yang membuat mereka bilang,
Because I have important client. Now,
Jam yang sering kali yang diuber orang.
Salah satunya adalah Rolex.
Yang namanya Hulk atau Pepsi.
Was not the most expensive Rolex yang dijual.
But because people perceive
Waktu beli Rolex semuanya pada mau.
dan ada keuntungan
Profit. So people make decision.
Not because it's the cheapest.
Will be profit that will come.
A adalah appearance.
Kalau orang nyetir Rolls Royce kan.
Kalau orang biasanya nyetir mobil biasa-biasa.
Maunya cepat-cepat benar apa enggak?
Satu hari saya dipinjemin.
Sama satu teman mobil Rolls Royce dealer.
Saya bilang, coba deh.
Saya bilang, "I'm not buying Rolls Royce. I just
Don't want to buy it. I just feel.
Is not me gitu. Jadi
Tolong ya kacanya dikeluarin dulu ya.
Supaya orang pada lihat.
And I thought, kenapa?
Saya maunya pakai kaca Ray-Ban.
supaya orang tidak melihat saya
Tapi begitu dikasihkan Rolls Royce.
I said, kelihatannya keren kan?
This is just changing the mindset.
And I thought, wow.
Makanya orang bangun Rolls Royce.
Because people want to look good.
Dan mobil-mobil mewah ini.
They make it so convenient.
For you to do business.
Business people make it fast. If you
Promise to do something, make it on time.
If you promise to

lakukan pada waktu
Adalah ego.
Makanya kalau waktu setelah saya dipinjemin mobil Rolls Royce,
Satu saat saya dipinjamin.
Second restoran gitu.
Lalu begitu di restoran.
Saya bilang, "Tolong drive di depan, drive taruh.
Tolong parkirnya di depan pintu masuk.
Saya pikir, I'm mad.
I don't normally go and park in front of the restaurant.
Door. I go and park somewhere.
dan kemudian saya kembali ke situ
The ego yang dibangun dengan mobil-mobil seperti ini.
Di mana they create something for your ego.
Makanya kalau orang pakai mobil jam yang keren biasanya.
Kalau ditanya jam berapa?
Oh, tolong dong lihat sendiri deh.
Kalau bisa lihat yang lebih dekat lagi.
It's about ego.
Security profit appearance.
Be an ego.
Is one of the thing that creates.
Value proposition kepada bisnis.
Are your passion, if you love furniture.
Being var cut front.
Yaitu
Founder. If you love fashion,
Be Amancio Ortega.
If you love computer.
Do what Steve Jobs do.
Pineapple.
Founder, if you
Love writing.
Work and you love people.
People and you love to help people.
Just be somebody like Mother.
Because what I learned
Cannot become the best in your world.
And Crown Group is a world of
Urban resort, beautiful.
Urban. Kenapa?
I grew up in the jungle of Kalimantan.
That's why I understand about.
I understand, but.
Water. My business partner dari Bali.
To create tropical resort.
Don't think they can create this because they do not grow.
Jungle seperti saya dan business.
Saya yang di Bali. They don't understand this.
World. They understand more millennial.
Urban resort, satu passion yang kita grow.
Growing in the long.
Profit, and that's what
Learn about creating.
Follower, and then one day we launch a job, one day we
suatu hari kita mulai mencapai satu triliun
Satu in the first.
The year after we launch another job, kita.

To create product yang orang lain nggak punya.
2015 we launched another job. In
And we sold $380 million in just.
5 hours because we're growing and growing through our passion.
saya pikir saya akan menghentikan ini
Because we are running out.
Every organization that grows.
Grow because they have a culture of innovation.
If you don't innovate,
You'll die.
Simple as that.
Unless you improve.
Somebody else gonna do better than you.
Skill set growing.
Somebody else is going to go and do it faster than us.
Saya di San Francisco.
And I read this.
Newspaper.
Paper titled.
Say something like this.
Wants to kill Uber?
And the question is, at the
Answer is
Taxi driver mau membunuh Uber.
Because taxi driver.
Complain tentang Uber.
Taking over the industry, benar.
seorang pengangguran teksi ingin membunuh uber
But
Artikelnya berkata, it's not just
Cooper, who won.
Sorry, taxi driver, but Uber.
To kill Uber by creating.
A driver.
Driverless car. Dengan
Lain.
This big business.
Business that grow and grow.
Waktu dia sudah memproduce.
Satu produk yang berhasil.
Mereka sudah assemble a new team.
What's the next product?
Can kill or override.
Product yang mereka punya sebelumnya.
In other
Mereka tidak tunggu orang lain.
Untuk take over them.
Take over themselves. And so
dan itulah kumpulan kran
Urban resort yang.
We're starting to develop urban resort.
Sebagai satu kota yang
Satu fasilitas yang modern.
dan sesuatu yang tidak ada di dunia
Hasn't seen, and we keep.
Growing, and we test ourselves in.
Sydney, we grow to Brisbane.
And then we grow ourselves to Melbourne.
And we test our skill set ke Los Angeles.
We test our skill set ke Indonesia.
And then from residential.
pembangunan harta rumah
We moved to hotel.
And to where we are today. Thank you.
So much, Bu Frida.
Pak Iwan, terima kasih, Pak.
Tadi sudah berbagi.
Dengan kami semua.
Pengalaman Pak Iwan.
Dari mulai dulu hingga sekarang.
Bisa menjadi suatu perusahaan.
Selamat Pak Iwan.
Dan sukses terus tentunya.
Pak Iwan, sebelum saya persilakan
Para peserta webinar.
Untuk bertanya kepada Pak Iwan.
Saya juga ada beberapa pertanyaan.
Dan kalau boleh kita ngobrol sedikit ya Pak Iwan.
Dari yang paling
Paling hot saja nih.
Semua orang kan sekarang mengkhawatirkan.
Dampak dari pandemi virus corona ini.
Sebenarnya dari Crown Group sendiri.
Sebelum ada pandemi.
Tentunya sudah ada visi-visi.
Dan rencana-rencana dari perusahaan.
Tapi kan kemudian ada pandemi virus corona ini.
Apakah ada penyesuaian-penyesuaian?
Atau strategi bisnis yang berubah.
Mungkin Pak Iwan bisa share dengan kami.
Yes. Kalau dari VC,
Kita tidak mengurangi visi kita.
Tapi kita malah thinking bigger.
Because I am a believer adalah.
Dalam hal bahwa setiap tes.
Diberikan kepada kita.
Untuk siap untuk tes yang lebih besar lagi.
Di masa depan.
So I learned that.
This is just another test.
waktu saya mulai bisnis saya tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh
When I started the business, Asian Financial.
Perfect timing.
Buka perusahaan pertama.
Buka proyek pertama.
When you are hit by crisis.
dua ribu empat saya mengalami krisis asia
But in every crisis,
Yang menarik adalah bisnis kita tidak berkurang.
Tapi malah bertumbuh.
Dan bertumbuh lebih besar lagi.
But there was an adjustment.
Yaitu dalam hal kita mulai mikirkan.
Bagaimana untuk cash flow kita kita jaga.
Jadi yang number business is about preservation.
Ya. Jadi we think that COVID-19 ini krisis yang jauh lebih besar adalah.
Karena dia mempengaruhi seluruh dunia.
It's not just one world, every business.
Except for business yang kayak Zoom conference.
And food industry. So what
We did is kita the
First thing that we do when we saw this crisis adalah
Kita mulai adjusting cash flow kita.
Kita mengurangi ongkos kita.
And collectively sebagai tim.
Tim kita juga make decision untuk mengurangi jam kerja mereka.
Berarti ya gaji kita juga kita kurangkan.
Supaya jangan sampai kita tidak survive for the next one year gitu. Nah,
Tapi juga kita lihat ini satu opportunity yang besar.
Bahwa we have to move from physical presence to a virtual presence.
Yaitu kesempatan untuk kita bisa menggunakan.
Zoom conference, webinar, and the like.
Untuk to show our product kepada teman-teman kita.
Di mana pun mereka berada.
And so fascinating gitu.
Karena kalau misalnya dulu kita mau mengajarkan tim kita.
Untuk tentang Zoom. Atau apalagi kalau di Indonesia.
And maybe also the next generation.
Maksudnya older generation gitu.
Kayaknya susah banget gitu.
Tapi begitu COVID-19 terjadi,
Dalam waktu 3 hari, we have to do a trial run.
Rabu, Kamis, Jumat.
Kamis kita trial.
Jumat kita off di rumah semua.
By Friday, in 3 days time, semuanya jadi jagoan.
Sekarang saya lihat di Indonesia sangat jagoan banget.
It's kind of showing also this, Bu Frida.
Bahwa even the older generation.
Be quick in adapting technology.
No matter what.
Age they have. Because if we have to, we have to learn.
So that thing yang kita kerjakan.
And we also do, kita ngerjakan.
Juga yang 360 degree video.
Wherever they are and perfectly.
It looks like.
Oke, Pak Iwan.
Jadi dari sejumlah strategi.
Mungkin yang paling ditekankan adalah mengurangi ongkos.
Atau cutting cost begitu ya.
Dan dibuat seefisien mungkin.
Dan juga dengan cara pemasarannya dirubah begini.
Bukan hanya secara fisik.
Tapi lebih virtual begitu.
Tapi Pak Iwan melihat.
Apakah nanti setelah pandemi COVID-19 ini
Apakah ada perubahan dari segi demand begitu?
Karena kan orang tidak lagi membutuhkan ruangan secara fisik.
Orang bisa saja bertemu bertatap muka secara virtual.
Mungkinkah permintaan terhadap ruang perkantoran,
Atau mungkin ruang pertemuan lainnya.
Atau mungkin hotel.
Apakah itu akan berkurang nantinya?
Dan mempengaruhi strategi Pak Iwan ke depannya?
Saya pikir sih enggak gitu. In the beginning yes.
Tapi seperti
It will definitely akan merubah cara kita bekerja ya.
Karena orang kan bekerja lebih mobile gitu.
Dan yang luar biasa banget adalah merubah culture kita kerja gitu.
Kalau dulu tuh yang namanya being on time itu 10 menit, 15 menit telat ya.
Tapi kalau yang namanya webinar atau Zoom conference itu harus be on the dot.
Satu second itu too late, benar benar ya.
But office building is not adalah satu tempat di mana orang itu collaborate.
Jadi office not just.
tapi juga tentang kerja bersama berbagi ide berinteraksi
Zoom conference can't replace face-to-face meeting.
Nah, kita juga lihat sekarang di Sydney sudah mulai normal kembali.
So it was actually interesting that it's coming back up really fast.
Yang saya tahu, Bu Frida,
Adalah after going through the three crisis ataupun krisis apa pun juga.
Tidak ada satu pemerintahan.
Any political party atau satu partai politik yang mau negara itu gagal.
Karena kalau negaranya tidak berhasil,
Atau contohnya the country is not doing well, misalnya unemployment begitu tinggi.
It just means that they will lose their job.
Berarti tahun depannya bisa-bisa nggak di voting.
Gitu. And so I learned that every government in the world will find a way to inject dana.
And we all learn dari global financial crisis, yaitu GFC.
Bahwa the first thing that every government will do is two things ya, two.
Speed, scale and speed, yaitu injeksi dana begitu besar, yang besar.
Kedua adalah dengan cepat.
Contohnya waktu 2008, Kevin Rudd, Prime Minister Kevin Rudd.
Waktu GFC, injeksi dana 10 billion dollar untuk membangun sekolahan seluruh Australia.
That is at a speed yang begitu cepat sekali.
Nah, sekarang COVID-19.
Government Australia memberikan dana 25.000 dolar setiap orang yang bangun rumah baru.
Dan juga pemerintah Australia juga memberikan yang namanya JobKeeper.
Yaitu pada setiap orang yang dikerjakan oleh perusahaan-perusahaan diberikan dana.
dari pemerintahan untuk sebagian dari mereka
Per tahun dari pemerintahan untuk subsidi sehingga kita tidak kehilangan kerjaan sama sekali.
So I am a believer bahwa Indonesia akan mengerjakan yang sama post COVID.
Dan juga saya ada juga cara-cara government dalam akselerasi, yaitu contohnya di New South Wales.
Pemerintah akan berbicara kepada industri asosiasi yang bertanya kepada.
Ada nggak tanah-tanah Anda atau perizinan-perizinan yang bisa kita akselerasi?
Sehingga kita bisa cepat gitu bangunnya.
Dua dari proyek kita yang sebesar 10 triliun itu dimasukkan dalam kategori untuk akselerasi karena proyeknya cukup signifikan.
Saya pikir we are not going to go slower, tapi we are going to go faster.
Karena sekarang berarti.
Contohnya ya, Bu Frida, kita bisa webinar internasional.
Kalau dulu mau ke Indonesia susah banget gitu waktunya. Benar apa
Benar. So I was so fortunate gitu. Saya lihat.
And then we can, I've been thinking about misalnya sharing kepada USC.
Kepada USC student. Dari dulu nggak pernah kesempatan, Bu Frida.
Saya waktu itu diundang untuk bicara kepada student di USC.
ESG gitu. So Senang sekali deh dengerin Pak Iwan ini sharingnya.
Sehari-hari kan kita semasa PSBB di Jakarta nih Pak ya, kita mendengarkan mengenai korban dari COVID-19.
Kemudian bagaimana nanti ke depannya semua orang takut ada resesi.
Tapi kalau dengar sharingnya Pak Iwan, kita malah makin optimis bahwa nanti ke depannya justru akan lebih baik ya Pak ya.
Tapi Pak, tadi waktu sharing ada satu hal yang Pak Iwan mention mengenai passion.
Bagaimana kalau umpamanya nih, kita semua sudah punya passion, kita ingin melakukan sesuatu.
Tapi tentu harus ada persiapannya ya kan.
Sebagai seorang Pak Iwan di Crown Group.
Ingin membangun, katakanlah develop suatu estate.
Tentunya harus menentukan beberapa hal di muka.
Contohnya mungkin lokasinya atau berpartner dengan siapa?
Nah, itu trik-triknya itu bagaimana itu Pak untuk menentukan hal tersebut sehingga memberikan fondasi atau dasar yang kuat bagi proyek ke depannya?
Jadi ingat dalam maksudnya dalam hidup saya, I
Really small. Dari gambar rumah orang, dapur orang, garasi orang, pagar orang, really small job.
Kamar mandi saya sendiri. Setelah itu mulai skillnya dibangun. Setelah itu mulai mengerjakan satu rumah yang besar.
Dua rumah, lima rumah, 15 unit. Setelah itu mulai saya bisnis partneran.
Now, waktu if I yang sering saya lihat itu adalah kebanyakan orang are not waiting patient enough.
Atau patient maksudnya sabar, cukup sabar untuk satu demi satu, step demi step.
Karena menurut saya bahwa membangun perusahaan atau organisasi atau bisnis atau life career is like climbing a mountain.
Kalau Anda seorang property developer seperti saya,
ada skill skill yang berbeda
Ada skill-skill set yang Anda harus punyakan, yaitu Anda harus mengerti tata kota.
Anda harus mengerti tentang kompetisi Anda.
Anda juga harus mengerti produk apa yang betul-betul yang Anda passionate and you love and you will want to do for the rest of your life.
Dalam case saya adalah saya mau jadi raja urban resort developer.
Saya tuh nggak pinter bangun office dan shopping center.
Setelah 20 tahun membangun ini.
Mulailah bisnisnya kelihatan sehingga orang berkata,
Karena sering kali kalau Anda dapat partner yang baik, you're doing well.
So partneran juga sama.
Partneran yang kecil-kecil dulu, kerja yang kecil-kecil dulu.
Baik, menarik sekali Pak Iwan.
Dan sudah ada seratusan peserta webinar nih sore ini yang tidak sabar mau bertanya langsung kepada Pak Iwan.
Saya akan persilakan kepada peserta untuk bertanya.
Yang pertama saya persilakan Pak Wismoyo.
Kepada Pak Wismoyo, tolong di-unmute Pak untuk bertanya.
Dan silakan dimulai dengan memperkenalkan dirinya dengan pertanyaannya kemudian.
Selamat sore, Pak Iwan.
Perkenalkan saya Wisnu di Jakarta.
Pak. Terima kasih atas kesempatannya, Pak.
Kedengaran nggak?
Untuk pertanyaan saya tahu untuk Crown Group kan sedang investasi di Sentul, Pak ya.
Kalau boleh tahu, may I know why you choose Sentul?
Jadi itu sih.
Pastinya kalau kita lihat Sentul, nah, we like, kita itu suka developing di daerah yang lagi developing.
Kita tuh Crown Group itu terkenalnya developing bukan di daerah yang super super prime.
Tapi daerah yang akan growing.
Karena menurut kita bahwa investasi government is important.
Penting banget untuk masa depan harga daripada investasi kita.
So, karena yang waktu pembeli kita beli dari produk kita, kita juga ingin mereka do well dari beli kita.
So we understand dari Sentul banyak sekali LRT infrastructure dan daerah yang lagi bertumbuh gitu dan daerah yang cukup dingin.
So that's one of the decision, dan kita ingin masuk ke daerah yang kita lihat kebetulan lokasi kita cukup sesuai juga dengan brandnya Crown Group.
Decision-nya adalah bahwa kita tidak develop mana pun, setiap di project di mana pun juga.
Nah, itu dari segi brand. Of course dari segi financial juga dihitung juga, but does it make sense financially?
Jadi kita hitung bangunnya berapa, cost-nya berapa. Kita juga lihat kompetisi kita siapa aja and absorption rate ya.
Karena kalau semuanya masuk pada saat yang bersama, ada positifnya, tapi juga ada negatifnya.
Di mana kalau demand-nya, kebutuhannya sangat sedikit.
Atau kebutuhan konsumennya sedikit.
Setiap orang ini kan bertanding dengan konsumen yang sama gitu, dan akhirnya juga very hard to move the stock gitu.
So these are a few decision yang kita harus kerjakan dan juga kita cek juga tentang misalnya what's happening.
Misalnya dari Aeon Mall yang akan lagi dibangun di sana, kita juga lihat LRT gitu ya, dan juga kita lihat Ring Road yang akan mengelilingi tanah yang kita dekat di situ.
Karena saya tidak mau membangun sesuatu proyek proyek mewah di sana.
Saya ingin membangun project yang menengah ke bawah di situ.
And to me, saya ingin membangun untuk generasi milenial yang mungkin can't afford, yang nggak mampu untuk tinggal di city, di Jakarta, tapi and can only stay in di Sentul gitu.
Baik, Pak Wismoyo sudah dengar penjelasan dari Pak Iwan.
Mudah-mudahan puas ya Pak ya. Ini calon customer atau calon developer juga nih ya.
Nanti kita tunggu saja.
Action dari Pak Wismoyo.
Pertanyaan berikutnya sudah ada Pak Thomas yang ingin bertanya kepada Pak Thomas.
Silakan di unmute ya, Pak ya.
Silakan Pak Thomas.
Iya, terima kasih.
Ya, silakan Pak Thomas.
Ya Pak, saya Thomas Pak dari Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Jadi kebetulan saya juga.
Saya mau bertanya mungkin ada dua hal, Pak.
Yang pertama masalah kalau kita developer ini kan sangat dekat dengan perizinan, Pak.
Nah, jadi apakah Bapak pernah menghadapi oknum-oknum birokrasi yang mempersulit perizinan?
Kemudian bagaimana Bapak menanggapi atau merespon lah untuk perizinan tersebut?
Nah, terus yang kedua, perusahaan saya ini saya rasa sih sudah mulai cukup berkembang.
Nah, cuman ada kendala dalam sumber daya manusia, Pak.
Karena menurut saya kan perusahaan itu butuh tim yang kuat untuk menjadi lebih besar.
Karena di daerah-daerah ini ya kalau saya lihat kan SDM itu kan sangat terbatas, Pak.
Nah, kira-kira bagaimana nih, ada saran atau pendapat dari Bapak supaya kita bisa menjadi lebih baik, Pak?
Saya rasa itu, Pak. Terima kasih banyak.
Pastinya number one adalah kalau kita mengurus perizinan itu kadang-kadang kita menghadapi suatu birokrasi ya.
Kita lakukan yang above board aja gitu.
Karena saya yakin bahwa every government termasuk di Indonesia mau yang transparan gitu.
Karena zaman sekarang kalau kita bermain yang tidak transparan atau below the table, problemnya akan kena nanti di depannya gitu.
And for business, kita ini value kita bukan karena kita bisa merubah peraturan.
Jadi mungkin harusnya bangun lima tingkat, tahu-tahu bisa.
Jadi 10 tingkat.
Dengan karena koneksi atau karena sesuatu yang tidak normal gitu.
Problemnya nanti kalau ada masalah ke depan, your brand will disappear.
Yang berikat kepada, maksudnya related to pertanyaan kedua, yaitu bagaimana kita membangun SDM yang besar.
And smart people juga nggak mau kerja dengan perusahaan yang kiri kanan yang meleng-meleng gitu.
But also invest yang banyak untuk edukasi pada tim Anda.
Karena ini adalah journey of life yang dibangun dari awal gitu. Nah,
I believe in employing also the next generation leaders, itu membawa dari generasi yang muda-muda yang terakhir ini, because.
Mereka sistem teknologi, cara mereka branding, they're very good at it.
Jadi I believe in bringing generasi yang leader yang udah lama, yang sudah senior, dan juga middle, setelah itu yang bawah.
Nah, saya yakin sering kali bukan karena mereka tidak mau, Pak, untuk berhasil, tapi karena mereka tidak tahu bagaimana berhasil.
So, apalagi dengan adanya Zoom conference sekarang, kita bisa contohnya mengundang pembicara atau teman-teman Anda yang dari luar negeri atau dari luar kota.
atau teman teman anda yang dari luar negeri atau dari luar kota atau dari luar tempat atau bahkan di palangkaraya
That are smart dan bisa mengundang untuk sharing kepada mereka bagaimana tip mereka.
Marketing, sales, product, design, banyak banget.
Anything that you want to learn sudah di YouTube kan, tinggal ajarin mereka.
Because ada satu statement berkata begini.
Anda tidak bisa mencapai apa yang Anda tidak pernah lihat.
Nah, inilah yang sering kali yang waktu saya ke Pangkalan Bun bikin buku Without Borders itu,
Teman-teman bilang, aduh Wan, di Pangkalan Bun payah-payah semua orang, nggak pintar-pintar Wan.
Walaupun saya tiap tahun hampir gagal nggak naik kelas, ngirim ke luar negeri.
Karena He wants me to learn of a new thing. New.
Vision, new ideas.
I was not smarter, but I become smarter because saya melihat sesuatu yang dulunya saya nggak bisa lihat.
So that investasi itu yang penting.
Nah, untuk Bapak adalah.
Train anak-anak muda ini seperti mereka atau leader-leader di bawah Anda seperti.
Sepertinya mereka adalah anak-anak.
Anda, because you cannot buy loyalty, Pak.
Right? And so you train them up seperti mereka adalah anak Anda.
And your vision, your heart adalah bikin mereka lebih baik daripada Anda.
Oke, pertanyaan dari Pak Thomas sudah dijawab.
Selanjutnya ada Pak Widi Wardana dari Bandung ini.
Yang ingin memberikan pertanyaan ya buat Pak Iwan.
Oh, mohon maaf Bapak, Pak Widi.
Mau bertanya untuk Crown Group sendiri.
Itu target marketnya ke arah siapa?
Dan diferensiasi produk apa yang ingin ditunjukkan.
Crown Group targetnya adalah.
Kalau seandainya kita mobil,
Ya, jadi kualitas bagus dengan harga menengah gitu.
Dan what makes us good adalah kita inovator gitu dalam secara architecture dari luar.
Dan juga creating, membuat urban resort.
yaitu kayak Bali di kota Sydney.
And then yang membuat kita kuat adalah karena kita adalah one vertically.
Yaitu kita desain, kita bangun.
Kita juga sales and marketing.
Sehingga dari integrasi service.
Pak Iwan, kalau mau break.
Silakan kalau mau minum dulu.
Baik, kita lanjut ke penanya selanjutnya.
Ada Pak Cahyo yang sudah siap dengan pertanyaannya.
Silakan di-unmute, Pak Cahyo.
Terima kasih Pak Iwan, selamat sore.
Baik Pak Iwan, terima kasih.
Yang saya tanyakan adalah apa perbedaan sebenarnya.
Dan kalau bisa mungkin Bapak contohkan.
Bagaimana cara mengimplementasikannya di masa pandemi ini.
Terima kasih Pak Iwan.
Blue Ocean Strategy adalah kita create satu produk yang berbeda.
Daripada sekeliling kita.
Sehingga kita tidak berkompetisi dengan mereka soal harga.
Sehingga kita bisa set our own rule atau menulis cara permainan kita sendiri.
Contohnya Crown Group adalah mengerjakan urban resort strategy.
Sedangkan banyakkan developer di sekeliling kita membangun rumah-rumah.
Yang semurah-murahnya mungkin karena mau bikin yang untuk affordable.
Tapi kita tidak mentargetkan market itu karena saya tidak mau berkompetisi.
Dengan ribuan properti yang di sekeliling kita.
Nah, red ocean adalah industri atau profesional yang biasanya.
Aku mau menangin dengan harga dibanting dulu.
And this is dangerous gitu, karena sering kali karena kita potong harga.
Kita biasanya rugi gitu karena marginnya terlalu tipis gitu. Nah,
Waktu saya bangun bisnis saya arsitektur in the early day,
Banyak banget orang kalau arsitek first year tuh desperate gitu ya.
Jadi mengerjakan semurah-murahnya, mendapatkan fee yang sangat murah.
Gitu. Nah, problemnya when you build business, you win one client,
Klien ini akan bawa klien lagi.
Jadi akhirnya klien yang satu berasa,
Oh, bagus, aku dapat dia karena dia murah.
Klien yang kedua juga mau datang ke kita karena kita murah.
Masalahnya dengan itu, lama-lama kita tidak bisa membangun resources.
Atau investasi dengan equipment atau sistem yang membuat kita jauh berbeda.
Dengan pada yang orang lain gitu. Nah.
Pada waktu saya start memulai bisnis arsitektur saya.
Saya bilang, "No, I don't really want to compete di market situ."
Karena itu bukan keahlian saya.
I want to compete dengan service, desain yang bagus.
And saya yakin bahwa klien yang pintar atau klien yang baik.
Juga tahu bahwa kalau saya tidak make money,
Itu akan rugi untuk dia.
Jadi, so I targeted dengan klien yang baik-baik, yang mampu, yang memang see the value.
Tapi juga ada klien yang betul-betul neken.
But what I did is I sell value kepada mereka gitu ya.
Mungkin kalau Anda pikirkan bahwa setiap customer yang mau beli mobil gitu.
Bisa punya pilihan lihat showroom Hyundai.
Kijang, Toyota, atau BMW, atau Mercedes-Benz.
So, of course kalau dia ke Mercedes-Benz,
Dia tidak akan berkata, "Eh, harganya kok tidak sama dengan Hyundai."
20% gitu. Tapi
Bisnis-bisnis ini sudah jelas, no, no, no.
We don't compete in that level.
So, contohnya Hyundai membuat satu blue ocean mereka.
Dengan mobil yang murah, dengan harga yang semurah-murahnya gitu ya.
Dengan kualitas yang nggak sebagus dengan Mercedes Benz.
Mercedes-Benz creating blue ocean-nya dengan mobil yang solid.
Security, teknologi yang bagus, dan membuat image-image.
Dan produk seperti Mercedes-Benz nggak bisa membuat produk yang sangat murah sekali.
Karena akan merusak image mereka.
I hope that answers your question ya, Pak, ya.
Oke, baik sekali Pak Iwan penjelasannya.
Kita akan ke penanya selanjutnya.
Ada yang mau bertanya dari Semarang ini, Pak Iwan.
Pak Minanul, kami persilakan.
Pak Minanul bisa di-unmute?
Ya, silakan Pak.
Sore atau malam, Pak Iwan.
Ya, saya dari Semarang, Pak Iwan.
Sudah 5 tahun ini saya sebagai developer.
Dan saya sendirian.
Tidak ada partner.
Sudah 3 tahun ini saya merasa stuck.
Nggak ada apa namanya berkembang lagi.
Iya. Basic saya orang ekonomi, bukan arsitek, Pak Iwan.
Saya rasa saya perlu berpartner, Pak Iwan.
Hobi saya sebetulnya menganalisis.
Menganalisis, mengotak-atik angka begitu.
Bagaimana caranya supaya next 5 tahun ke depan saya bisa.
Kemudian yang kedua, saya harus berpartner dengan siapa sebaiknya.
Ya, terima kasih. Oke.
Dalam bisnis kita boleh punya visi yang besar.
But at the same time juga.
Sure jangan berkembang terlalu cepat yang kita.
Kalau gagal satu project itu kita bangkrut ya.
Jadi I don't do business yang saya.
Kalau seandainya project itu gagal, saya bangkrut. So.
Tidak menutupin kemungkinan mengerjakan project-project yang
Waktu setelah 8 tahun pertama.
Tapi setelah 8 tahun.
Dolar, but I make super super profit gitu.
Profit satu project itu sama dengan hasil dengan Crown Group selama 8 tahun.
Gitu ya. Jadi, so there are times where we make super profit.
Gitu. But it was natural karena saya udah sekolah, belajar.
Lalu mulai pengalaman-pengalaman selama 8 tahun development.
Akhirnya mendapatkan skill-skill tertentu.
Gitu. Nah, to find partner.
Menurut finding partner, kalau Anda dapat partner yang the wrong.
Partner, it's also a problem.
Gitu ya. Finding partner itu kayak menikah deh gitu.
If it's good, it's fantastic. If it's bad, it's life like it's like.
It's a problem, right? Karena nggak gampang untuk keluar dari partnership.
Nah, contohnya mungkin ada yang akan datang pada Anda.
They are bigger developer.
Have more money daripada Anda ya.
Lalu mereka akan berkata,
Problemnya adalah sering kali dalam bisnis perpartneran.
Kalau orang sudah mayoritas, berarti dia control direction.
Kalau dia baik, bagus.
Tapi kalau dia tidak baik, dia bisa.
It can kill you gitu.
Dalam hal karena dia bisa mampu untuk stop project itu.
Dan Anda akan struggle karena Anda memerlukan uang itu.
Jadi saya melihat banyak sekali business partner yang salah.
Yang di mana mereka menggunakan mayoritas mereka untuk stop project itu.
Untuk Anda bikin Anda desperate.
Sehingga Anda desperate, akhirnya mau nggak mau.
Jualan, if you when you're desperate, you sell it, you won't sell it at any price gitu.
Nah, tapi saya sendiri partnerannya adalah
Saya waktu pertama di Business Crime

Saya nggak takut sebetulnya dalam partneran waktu itu.
Karena these are people that I kind of learn.
And I was fortunate, tapi beruntung juga.
Karena kalau seandainya partneran saya waktu itu nggak baik,
Pantera itu sampai hari ini terus 24 tahun lagi.
Nggak baik, mungkin saya pikir juga problem gitu. Tiga.
Untuk mencari partner yang baik, yaitu.
3C. The first C adalah chemistry.
Chemistry itu kecocokan Anda dengan dia.
Jadi ini biasanya orang partneran itu jangan cepat-cepat jatuh cinta for the first sight gitu.
Lebih baik berteman dulu.
So the first principle dalam partneran adalah berteman dulu, bertahun-tahun dulu.
Berbulan-bulan atau bertahun dulu barulah partneran ya.
Kedua C adalah karakter.
Nakal apa enggak orang ini?
Orangnya gampang give up apa enggak?
Kalau Anda partneran pada orang yang ikut-ikutan aja.
Kayak COVID-19, lalu dia bilang jangan stopin aja projectnya.
If they are majority, Anda akan punya problem gitu ya.
Jadi karakter itu kan kejujuran.
Tapi kalau dia nggak jujur juga Anda pusing gitu.
Karena misalnya partner Anda ngurusin bangunannya.
Lalu dia ambil uangnya dari kiri dan kanan.
Gitu. Jadi first C is chemistry.
Kedua adalah character.
Ketiga adalah capacity, kapasitas.
Jangan mencari partner yang kapasitasnya competing with you.
Tapi yang completing with you.
Jadi jangan yang membuat yang sama.
Satu builder, satunya adalah orang real estate.
Agent. We don't.
Compete, but we complete one another.
Karena skill saya tidak kompetisi dengan partner saya yang satunya.
Seandainya partner saya dua-dua atau duanya itu dua itu semua arsitek.
Saya pikir kita akan babak belur.
Karena whatever I think.
Good, they think it's not good gitu.
Tapi karena kita melengkapi.
Sehingga membuat perusahaan itu menjadi besar.
Jangan jatuh cinta at the first sight.
Itu aja dalam 4 tahun.
Baik, Pak Iwan.
Ini nasihatnya bisa berlaku di semua area kehidupan ya.
Untuk cari pacar atau pasangan hidup juga boleh 3C-nya ini dipraktekan ya, Pak Iwan.
Pertanyaan dari Yuke Firlianti berikutnya.
Saya persilakan kepada Ibu Yuke.
Silakan di unmute dan silakan bertanya, Ibu Yuke.
Ya, terima kasih Pak Iwan.
Di era pandemi ini kan.
Sering apa ya mendengar istilah ada on off perusahaan gitu ya.
Termasuk misalnya properti nih.
Jadi inovasi seperti apa sih yang diperlukan untuk para pengusaha?
Atau khususnya di bisnis properti ini.
Agar kita bisa terus leading gitu.
Itu aja sih pertanyaannya.
Di era pandemi ini, Pak Iwan?
Pandemi COVID-19 atau tidak COVID-19 itu.
Sama aja, anggap aja krisis gitu ya Bu.
Ya. Oke, jadi so we need to do the same thing gitu, Pak. Bu, ya.
Mengerjakan hal yang sama, marketing yang sama.
Cuma perbedaannya kita harus mulai berubah.
Menggunakan kesempatan teknologi breakthrough ini.
Melalui kayak webinar, Zoom conference untuk marketing ke seluruh dunia gitu.
Kalau Anda seorang property developer seperti saya,
Saya happy banget karena COVID-19 dalam secara teknologi gitu.
But I'm happy kita belajar untuk webinar melalui ke China segala. Nah,
Biasanya saya kalau untuk press conference.
Saya harus terbang ke China atau ke Indonesia.
Atau ke USA untuk ketemu jurnalisnya.
Tapi sekarang dengan adanya percepatan webinar.
Saya nggak perlu ke sana.
Kalau saya jadi ibu, mungkin kita adakan event.
Ya sekarang Ibu developmentnya di mana mungkin saya nggak tahu.
Tapi seandainya sekarang kan kita bisa bikin event.
Minum kopi bersama-sama dengan seluruh dunia.
Benar nggak benar, Bu?
Bisa kita menjangkau juga ibu atau teman-teman.
Menjangkau diaspora Indonesia yang di seluruh dunia gitu.
Yang mungkin punya potensi jadi pembeli di Indonesia gitu. Nah,
Dalam setiap kali menghadapi krisis gitu.
Yaitu satu adalah accept, menerima.
Apa yang kita tidak bisa rubah.
Jangan jadi panik, jangan paralyzed.
Atau parallel jadi paralel gitu.
Atau lumpuh maksudnya.
Karena krisis ini cuma salah satu krisis.
Setelah itu Amerika krisis.
Like the Indonesia crisis.
Kalau kita hidup dengan krisis terus,
Lalu kita tidak menerima apa yang kita tidak bisa rubah.
Kita jadi lumpuh gitu dan tidak bergerak.
The second A dalam hidup saya.
Saya adjust itu, adaptasi dan adjust itu.
Merubah cara bekerja kita.
Waktu 2004 krisis di New South Wales.
Saya merubah product positioning saya.
Menjadi urban resort, Bali in Paramata.
Wah, setelah itu kita bisnis kita boomingnya luar biasa.
COVID-19, kita merubah cara kita marketing.
Kita mengadakan function-function.
Kita mengadakan briefing dengan klien-klien.
Saya sekarang ada project di Melbourne.
saya nggak perlu terbang ke melbourne
Tapi saya bisa bicara ke seluruh real estate agent di
Bukan saya harap, kita juga lagi rencanakan untuk.
Ke seluruh agen-agen seluruh Indonesia gitu.
Jadi bukannya jadi the last A saya gunakan adapt, adjust.
Itu adaptasi dan adjusting untuk akselerasi.
Dalam bisnis kita and to go faster.
Dan saya sih melihat bahwa setiap krisis itu
Atau setiap tes itu untuk kita bisa lulus, Bu.
Jadi anggap aja ini tes yang kita harus lulus.
Supaya siap untuk masalah yang lebih besar lagi.
Atau tes yang lebih besar.
Jadi kayak mungkin dalam hidup kita.
Kalau saya yang udah lama di Australia.
Kalau ke Indonesia makan di jalanan pasti dairy gitu.
Pasti mesti makan obat.
Because I'm not used to it gitu.
Tapi kalau udah lama di Indonesia,
Kena makanan jalanan terus.
I don't, saya nggak akan dapat diare.
So I think problem dalam bisnis.
Dalam hidup kita.
Is there for us to accept.
Adjust, and to accelerate.
Terima kasih, Bu.
Adjust, dan accelerate. Ini 3 A.
3C, sekarang 3A nih Ibu Yuke ya.
Kita ke pertanyaan yang berikutnya.
Yang akan datang dari Ibu Tina.
Kepada Mbak Tina, saya persilakan untuk di-unmute.
Dan silakan dengan pertanyaannya.
Ya Pak, selamat malam Pak.
Iya, ini Pak.
Saya ingin tahu saran Bapak.
Untuk pebisnis yang mengalami kemunduran, merasa
Tapi kok saya malah mundur.
Modal saya malah habis seperti itu.
Ada passion lagi untuk berkembang lagi.
Terus yang kedua, Pak,
Saya mau tahu juga tanggapan Bapak.
Bagaimana dengan orang yang punya bisnis?
Tapi juga masih bekerja gitu.
Bekerja untuk perusahaan lain.
Tapi dia ingin memulai bisnis.
Dalam artian mungkin kalau bisnisnya maju,
Mungkin dia akan keluar dari pekerjaannya. Kalau
Kalau dia ternyata tidak berhasil.
Dia masih ada sampingan seperti itu.
Bagaimana tanggapan Bapak untuk orang yang seperti itu, Pak?
Dua itu aja, Pak. Terima kasih. Okay.
Pertanyaan pertama kan lebih ke arah
Bagaimana kita kalau lagi mundur.
Lagi mengalami krisis seperti ini, everybody.
Setiap orang mengalami yang sama, Bu, ya, bahwa.
Kalau dulu kita turnover kita bisa 5 triliun.
Sampai 10 triliun satu tahun.
Tahun ini kita juga harus menyesuaikan bahwa.
Melalui COVID-19 mungkin 2 triliun aja.
Udah bagus sekali gitu ya.
Tapi kita kapasitas pengeluaran ongkos kita.
Juga kita sesuaikan dengan kapasitas kita.
Tapi pada saat yang sama,
Bukan berarti kita bisa mundur.
Karena waktu COVID-19 ini kesempatan.
Untuk saya beli tanah gitu contohnya.
Yang tidak ada waktu booming time.
Waktu krisis seperti ini.
Biasanya yang orang yang passionate dalam hidupnya.
Yang akan stay, yang akan tetap fighting atau bertempur ya, and keep fighting.
Sedangkan orang-orang yang spekulasi pada mundur gitu.
Oh, ini bukan dunia saya. But
The good one will become better and stronger gitu ya.

Mungkin Ibu Mesir juga kita bisa lihat bahwa.
Kalau seandainya kita lihat pohon ya,
Pasti ada kan waktunya kemarau.
Ya juga winter, yaitu musim dingin gitu kan.
Ada waktunya musim spring.
Ada waktunya musim gugur gitu.
Waktu musim kemarau,
By season itu.
Kalau pohon itu kita cangkokkan.
Pindahkan ke tempat lain terus.
Biasanya akarnya tidak akan pernah dalam gitu.
Nature atau dunia alam mengajarkan kita bahwa.
Pohon itu waktu melalui masa kemarau.
Akarnya makin makin turun ke dalam.
Ke dalam tanah gitu.
Bisnis yang terus dipindahkan atau berganti bisnis yang baru.
Will never really grow strong.
Krisis seperti ini kita belajar.
Kita, because what used to be
Enough is not good enough.
Anymore now. So you have to find a way to adjust, to accept, to adjust, and accelerate.
Terus saja gitu ya.
Jadi nah, untuk to stay positive dengan ikut aja CNN.
VIP class gitu ya.
So you can see how different people think. I.
Always talk to people yang the can do mindset gitu.
Bagi orang yang berbisnis dan juga bekerja.
I really don't think that Anda bisa bekerja yang baik.
Kalau Anda kerja sama orang dan juga Anda bekerja bersendiri.
Jadi bagi saya make a decision sooner or later.
Cepat atau lambat, mungkin lebih cepat lebih baik.
Fokus kepada satu.
Nah, kalau Anda memang punya, Ibu punya hati untuk sebagai entrepreneur seperti saya.
Dan juga punya visi yang tidak bisa dicapai kalau Anda bekerja dengan orang lain.
Kalaupun Anda gagal, Anda sudah belajar sesuatu yang Anda tidak pernah belajar sebelumnya.
But satu advice pada saya, pada teman-teman saya, teman-teman yang ingin entrepreneurship sendiri.
Biasanya yang saya lihat tuh orang nggak.
Tidak mungkin bisa jadi entrepreneur langsung.
Atau jadi CEO atau bosnya langsung dan berhasil.
Kalau yang ditugaskan dia di
Perusahaan aja belum bisa berkembang gitu.
Pengalaman orang dipercayakan satu hal.
Dia berhasil. Lalu leader mereka berkata,
Oh, kerjakan lebih banyak lagi. Oh, kerjakan lebih lagi, lebih lagi.
Dan tugas dan responsibility-nya lebih banyak lagi.
Untuk menjadikan membuka perusahaan.
Untuk menjalankan bisnis Anda.
But just check bahwa Anda betul-betul berhasil dengan apa yang Anda kerjakan.
Atau kalau Anda belum, Anda kerjakan yang bisa dikerjakan.
Dan minta diberikan tugas yang lebih banyak di perusahaan Anda.
Supaya Anda belajar sebanyak-banyaknya.
Jadi solusi untuk bekerja sendiri bukan selalu solusi yang terbaik.
Karena tidak semua orang mempunyai talenta yang sama.
Oke, baik sekali tadi nasihatnya dari Pak Iwan.
Tapi yang paling baik tentunya untuk ikut terus webinarnya CNN Indonesia ya.
Ke pertanyaan selanjutnya ada Pak Yesaya yang akan bertanya.
Silakan di unmute, Pak Yesaya.
Selamat malam, Pak Iwan.
Buat kita Indonesia melihat apa yang Bapak achieve di Australia.
Sungguh membanggakan. Bravo, Pak.
Saya lama di developer.
Di perusahaan properti dari tahun 96 sampai sekarang.
Dan saat ini saya bekerja di satu grup perusahaan yang mengembangkan high rise.
Yang seperti Pak Iwan bilang, seharusnya kita pengembang cari blue ocean.
Tapi kita terjebak di booming pada tahun 5-6 tahun lalu.
Sehingga akhirnya balik lagi ke komoditi gitu ya.
Dan 5 tahun terakhir properti Jakarta problem.
Karena daya beli menurun, ya kan, sehingga kita diversifikasi.
Perusahaan kami baru kerjasama.
Partnership sama Jepang membangun perumahan middle low.
The low class karena partner Jepangnya juga ngalamin masuk Indonesia.
Masuk besar, gagal, masuk besar, gagal.
Akhirnya mereka main yang proyek yang murah gitu ya.
Nah, dengan situasi yang ada hari ini,
Seperti yang dialami para developer saat ini.
Di mana market benar-benar hampir nggak ada.
Nah, minta pendapat nih, Pak.
Kalau Bapak di sana kan statusnya sudah normal.
Tapi di tempat kita ini statusnya.
Mau menuju new normal.
Tapi kenyataannya semua orang pada takut karena angka coronanya itu.
Makin hari makin banyak gitu ya.
Karena government tidak melakukan tes dengan cepat.
Dengan situasi yang ada saat ini,
Tadi saya dapat inspirasi banyak dari Bapak bahwa ternyata
Ada kemungkinan menangkap market-market diaspora.
Untuk masuk ke Indonesia atau nangkep market-market antar pulau gitu ya.
Cuma problem terbesar kita saat ini adalah
Karena kita di project-project yang apartment.
Umumnya kompetisi begitu begitu kenceng gitu ya.
Jadi untuk mengubah strategi dari udah terlanjur masuk ke red,
Menuju blue-nya ini kan bangunan udah terlanjur terbangun gitu, Pak.
Setengah jalan, belum jadi.
Ada beberapa project kita gitu.
Sementara yang perumahannya ini.
Kita mau masuk di red ocean gitu.
Ya, that's good. Pertanyaan yang baik, Pak Yesaya.
Bagi saya pada waktu seperti ini kita bisa melihat dengan dua hal ya.
Satu adalah kita lihat produk kita sendiri.
Sehingga cost-nya lebih efektif gitu.
Atau didesain sehingga lebih efisien.
Sehingga profit income-nya lebih besar.
Pada saat COVID-19 ini.
Project satu saya yang di Brisbane.
Saya karena ada waktu sedikit untuk gambar-gambar.
Bisa satu project yang saya setelah 2 tahun kerjakan.
Tidak bisa lihat hasil sama sekali atau tidak bisa lihat optimal solution.
Waktu COVID-19 saya kerjakan, bisa kenaikan revenue.
Mungkin secara dolar 1 triliun penambahan proyek yang sama.
Saya kan tidak akan melihat hal itu, Pak Yesaya.
Jadi terkelihatan inefficiency, cara berpikir yang salah.
Mau nggak mau kita mesti melihat bagaimana produk kita kita rubah secara desain.
Ternyata optimal solution didapatkan.
Tahun seperti ini mau nggak mau tetap, Pak.
Kita sesuaikan dengan market, dengan harga ya.
Tapi juga ongkos kita juga harus dijaga gitu.
Karena memang kalau marketnya lagi shrink, mau nggak mau.
Kita juga harus mulai mengurangkan sehingga tidak kita bleeding gitu.
Dan sebagai developer menurut saya ya.
Selama Anda merasa bahwa produk Anda masih bagus, ya dibangun aja, selesaikan.
Kita juga sama, kita build to.
Karena aset ini kan tetap.
Ada value-nya kan.
Jadi kita ada satu project kita lagi bangun kira-kira 5,7 triliun.
Ya, kita bangun, kita dapatkan funding.
Dan kita akan bangun semuanya.
Walaupun kita penjualan cuma 1 triliun gitu dari 5 triliun itu ya.
Itu disewakan gitu.
Jadi mungkin perubahannya dari tipe produk Anda.
Rubah jadi renting.
The third one, maybe final one untuk Pak Yesaya adalah.
Jadi ada 3 C, 3 C lagi ini Mbak Frida.
Essay dalam saya melihat circle of influence yang saya sebut itu.
Mungkin saya sharing boleh ya Bu Frida ya?
Ini saya pikir membantu untuk teman-teman.
Here's an important one ya untuk teman-teman yang dalam hidup kita.
Maksud saya sering kali kalau dalam bisnis itu orang pemikiran pertamanya adalah.
Marketing dulu deh sebanyak-banyaknya. No, no, no.
We always have to understand bahwa setiap pergerakan.
Jadi dalam bisnis, organisasi apa pun juga.
Core itu adalah orang yang sudah beli pada Anda.
Crowd itu adalah orang yang datang ke display unit Anda.
Kalau Anda misalnya jualan mobil atau jualan apartemen.
Yang belum beli sama sekali.
Community adalah orang yang belum tahu sama sekali tentang Anda ya.
In the center, di tengah-tengah semua ini adalah you yourself.
Kita waktu krisis tidak krisis.
Dan waktu krisis kita makin membesarkan circle of influence.
Dan tell the world, komunitas yang belum tahu tentang perusahaan Anda.
Ya, jadi bergeraklah dengan core yang sudah beli karena gini.
Atau bisnis yang akan dapatkan.
Will come from friend to friend.
Saya berikan contoh deh.
Mungkin di daerah tempat Pak Yesa tinggal.
Tapi rata-rata Anda akan pergi ke restoran yang teman Anda kasihkan.
Kalau Anda seorang mobil,
What you want to do is you
Want to bring orang yang betul-betul.
Kita.
Kalau Anda mobil Tesla gitu.
Core is you want to build the most advanced electric car in the world.
It's what makes you good, right?
Your core adalah orang betul-betul yang believe in that message tentang electric car.
The crowd adalah orang yang dibawa terus.
Company seperti mobil atau seperti Crown Group.
We do a lot of events.
Yang membuat orang experience the brand.
Jadi kita tidak sebutkan event.
But we call it experience.
Waktu orang datang,
Yang namanya persistent.
Dua kali datang.
Tiga kali dia mulai merasa not bad.
Bagus juga ya daerah sini.
dan mereka bilang
I think I can buy into your area here.
Jadi kita menggunakan crowd.
Kita bawa crowd terus.
Crowd itu contohnya adalah.
Kita ngajarkan webinar.
We do event.
Kita adakan Winter Wonderland.
Kita adakan Christmas Spectacular.
Membuat orang yang belum pernah datang.
Datang untuk experience our project ya.
And komunitas adalah melalui.
Media, and today TikTok, ya.
TikTok yang influence besar.
These are all media yang kita reach out to.
Tidak tahu sama sekali.
So I think.
Hopefully that will help, Pak.
Yeah, it's really.
Good luck dengan proyeknya ya Pak ya.
Dan mudah-mudahan dari jawaban Pak Iwan bisa membantu.
Kita ke pertanyaan selanjutnya.
Yang datang dari Vera.
Mbak Vera ini di Jakarta.
Silakan Mbak Vera.
Saya Vera dari Jakarta, Pak.
Saya kontraktor interior.
Jadi saya tanya adalah
Saya kan kerja.
Kontraktor interior ini dari 2015 ya.
Pertama kali subkon.
Tapi kita tidak puas hasilnya.
Jadi kita mulai beli.
Kedengaran, Pak?
Dan kita mulai buat sendiri.
Beli mesin-mesin sendiri.
Nah, dari sini kita baru.
Kita lihat banyak banget perang harga.
Yang kita tonjolkan ini sebenarnya kan kualitas.
Nah, pertanyaan saya bagaimana cara Pak Iwan
Untuk mengatasi perang harga di bisnis ini, Pak.
Dan yang kedua,
Seperti yang tadi Pak Iwan bilang ya.
Benar sih, dari mulut ke mulut ya.
Jadi sekali kita udah kasih harga murah,
Itu berdatangan terus.
Dan itu cukup melelahkan sih, Pak.
Jadinya rugi gitu ya.
Bagaimana Pak Iwan menghadapi
Mengganti pandangan itu ke klien gitu loh.
Oke, jadi maksudnya bukan hanya berdasarkan harga saja begitu ya, Mbak ya?
Sekarang kan bukan berdasarkan harga, kualitas gitu.
Kualitas, bagaimana merubah persepsi dari klien begitu.
First one, can I advise you to choose one?
Thing. Pardon? Pilih.
Pilih satu hal aja.
Kontraktor interior atau menjadi real estate agent.
Sebenarnya bisnis suami itu.
Sampingannya property agent.
Ya, jadi bagi saya.
Fokuslah satu karena untuk jadi yang terbaik.
Yang itu memerlukan fokus segala tenaga.
Segala hati, segala pikiran.
And bertahun-tahun menjadi Anda menjadi lebih baik.
Daripada orang lain.
And that is impossible kalau Anda ngerjakan dua.
Saya yang sering lihat adalah banyak orang rugi.
Atau yang namanya juga kena problem yang namanya Pareto Principle.
Itu ngerjakan pekerjaan-pekerjaan yang bukan kekuatan kita.
Jadi banyak sekali energi yang dipakai untuk menghasilkan.
Saya udah berbisnis bertahun-tahun.
Saya masuk bisnis yang saya nggak ngerti.
Ya. Akhirnya energinya habis.
Jadi nggak bisa fokus.
Yang kita udah di tangan.
Tidak bisa menjadi berhasil.
So my advice, kerjakan yang terbaik satu hal ya.
Nah, yang pasti.
Yang tadi saya ajarkan dan.
Carilah orang yang sharing the same value kepada Anda.
Yang betul-betul mereka mau cari kualitas.
Kualitas service yang terbaik.
Saya punya satu prinsip yang berkata,
Find your voice.
Shout it loud.
Carilah suara Anda atau identity Anda.
Lalu teriakkan atau kumandangkan kepada semua orang.
Tell the whole world gitu.
Seperti yang saya ajarkan tadi, sharing tadi.
Bawa terus, bawa terus, bawa terus, bawa terus.
Sehingga lama-lama orang yang mencari kualitas akan datang.
Sudah pasti kalau Anda bermain dengan kualitas satu piramid itu kan berkaitan.
Yang ini kan lowest price ya.
Itu banyak sekali marketnya.
Tapi ini setengah mati karena biasanya kompetisi harga.
Sedangkan yang middle sudah mulai profitable.
Makin sedikit gitu marketnya.
Lebih dekat pada orang yang believe in what you believe.
Yang pasti juga harus mengajarkan pada tim Anda.
Bahwa nggak ada klien yang datang bilang berkata murah.
Tidak setiap klien adalah punyanya Anda.
Waktu saya bangun perusahaan itu.
Yang susah banget gitu.
Selesai-selesai lalu nggak dibayar gitu. Nah,
Karena teman-temannya biasanya sama-sama gitu.
Tapi saya beruntung dengan klien-klien yang baik banget.
Dan temannya itu bawa teman lagi, teman lagi.
Dan orang-orang ini tahu.
Dan juga dia juga tahu.
Kalau dia beli barang yang murah,
Pastinya juga hancur gitu.
Kasih tahu kepada semua dunia bahwa barang Anda baik.
Melalui Instagram, melalui Facebook.
Sehingga orang tahu.
Dan pada buntutnya.
Mulut dari ke mulut, teman ke teman.
Orang yang ngikutin Anda, temannya berkata,
Dan jangan lupa fokus ya Pak.
Pilih salah satu.
Selanjutnya kita akan. Satu, dua.
Kita akan beralih ke Pak Ikhwan.
Yang akan bertanya ke pertanyaan selanjutnya.
Ya, silakan Pak.
Ya, terima kasih Pak Iwan Sunito.
Ini pertanyaan umum sih.
Karena Bapak sebagai businessman yang sukses.
Apa sih yang daily activity yang dikerjakan Bapak setiap malam?
Sehingga itu membuat selalu termotivasi.
Itu memotivasi Bapak menjadi businessman sukses.
Jadi mungkin ada daily routines.
Yang akhirnya itu membuat Bapak selalu sukses.
Dan berhasil diaktifkan.

Begitu, terima kasih.
I think menurut saya.
Saya punya impian yang saya belum selesai capaikan gitu, Pak.
Impian ini yang membuat saya fokus dan tidak distracted.
Impian ini yang membuat saya tidak giving up begitu gampang.
Karena setiap impian itu seperti kayak navigasi mobil.
Kalau seandainya saya salah jalan,
Impian ini yang pull me back there.
And the dream is something yang setiap orang punya.
In my life, saya punya impian untuk membangun fondasi abadi.
Yaitu dana abadi.
Saya punya satu target.
Waktu dulu memulai bisnis, dan itu sudah saya capai.
Tapi sekarang saya menuju ke target yang lain.
Untuk membangun fondasi ini yang untuk social gitu.
This dream is the goal for me gitu, Pak.
Dan bisnis menurut saya adalah tool atau alat untuk mencapai impian ini, Pak.
So that's what keeps me going gitu. Nah, my advice pada
To find that dream. Dream itu apa gitu yang dalam hidup Anda.
And the dream yang akan makes you excited.
Yang akan go growing and learning.
My daily routine untuk membuat saya tetap strong and excited.
Juga saya ada personal trainer 3 kali seminggu.
Yang datang 1 jam, jam 6 pagi.
Training saya.
So I do train.
Saya melihat karena dari orang tua.
Waktu ayah dan juga kebetulan waktu itu tetangga saya.
Tiap pagi dia jalan terus gitu.
Tiap pagi dia exercise.
And he was really strong and
Was very fit. So I train three times a week.
Dan every day saya jalan kaki dan swimming gitu, Pak. Jadi
Dan of course kita tahu bahwa endorfin.
Membuat kita anti natural, anti stresnya.
Jadi kita happy.
Selalu pusing gitu.
Banyak yang kita pikirin.
Begitu saya jump into the pool, and
I walk atau saya jalan, langsung happy.
Seringkali waktu saya lagi nyiapin naskah.
Atau pemikiran apa sudah butek.
Pikirannya saya selalu jalan aja deh.
Because once the brain
Stop. It doesn't work anymore.
So I walk and I exercise. That's my routine.
Second thing yang saya suka baca, Pak.
And saya lihat karena sering kali kapak kita udah tumpul gitu.
Dan sering kali kita merasa sudah sukses.
Ini bahaya banget gitu.
Seperti perkataan dari Bill Gates bahwa.
Success is a lousy teacher because

Into thinking they cannot fail.
Yaitu Indonesianya adalah sukses itu adalah guru yang jelek.
Karena membuat orang yang pinter.
Merasa bahwa dia tidak bisa gagal gitu.
So I read a lot of books.
Third one is I mix, saya berkumpul selalu.
Dengan orang-orang yang saya ingin belajar.
Jadi saya fortunate that I have a lot of friends and.
Ada anak muda kadang-kadang yang milenial.
Saya ingin belajar tentang TikTok.
Gitu. So I get excited about that.
Saya belajar dengan anak-anak muda bagaimana bikin Instagram.
So I post my own Instagram.
So I keep learning and this gives me.
Young in perspective, juga dari secara fisik.
Gitu. So that's what I do, Pak, untuk secara positif.
Terima kasih, Pak. Buku apa yang terakhir dibaca, Pak?
Pertanyaan colongan.
This book ya, I have I.
Saya banyak-banyak buku ya.
But I actually like these books.
Saya belum baca gitu yang namanya The Choice.
The book says something yang saya, just one of the headline yang di
Ini yang it's really really touching my heart gitu, Pak.
It says something like this: the choice, pilihan. Even
Walaupun di tengah-tengah neraka.
Harapan masih bisa berkembang, berbunga.
I thought it was.
Beautiful that even in hell, that flower, that hope can flower.
COVID-19 is one of the problem that people have.
Tapi sering kali bukannya COVID.
Some people have cancer in their life.
Family mempunyai anak-anak yang
Lahir dengan incurable disease, penyakit yang tidak bisa disembuhkan.
But we made a choice dalam hidup kita.
We even in hell, hope can still flower. And
I thought that was beautiful, Mbak. Baik.
Baik, terima kasih, Pak.
Oke, terima kasih Pak Iwan.
Jadi TikToknya apa nih Pak? Sudah ada akun TikTok ya?
Udah dong.
Oke, Pak Iwan.
Belum dancing aja.
Masih ada sedikit waktu lagi kita akan.
Kapan Dad? We need to do dancing katanya di TikTok.
Wah, harus dicoba nih, Pak.
Karena itu yang diminati sekarang.
Dinantikan ya Pak Iwan.
Pak Iwan, masih ada waktu untuk kita mengambil.
Sekitar dua pertanyaan lagi.
Kita akan lanjut ke pertanyaan selanjutnya.
Pak Aryo Prabowo yang akan bertanya.
Selamat malam. Pak Iwan Sunito.
Ya, salam kenal, saya Aryo, Pak, dari Jakarta.
Pertanyaan saya Pak, dengan kondisi seperti sekarang Pak ya,
Kondisi pandemi, terutama di Indonesia.
Kira-kira menurut Bapak kapan Indonesia, Pak?
Terutama di bidang properti akan recover, Pak.
Karena kan walaupun dengan kondisi new normal.
Sampai saat ini masih belum recover.
Terutama untuk kondisi penjualan perumahan ya Pak ya.
Seperti itu. Makasih, Pak Iwan.
Tapi saya merasa bahwa kondisi ini tidak normal dan.
Dan perlu intervensi dari pemerintah gitu.
Yaitu pemerintah untuk memberikan subsidi.
Kepada pembeli-pembeli rumah apartemen.
Dan saya pikir pemerintah perlu banget untuk mengerjakan ini secepatnya.
Karena saya yakin di Indonesia sama dengan di Australia.
Bahwa industri konstruksi, properti itu kontribusinya sangat besar banget.
Dikontribusi oleh dunia industri konstruksi gitu kan.
Karena mempengaruhi mining, baja, timber.
All of these things here.
Saya percaya juga bahwa waktunya juga kalau pemerintah untuk memikirkan investasi.
Dari luar negeri diperbolehkan untuk di Indonesia lebih banyak lagi.
Tidak dibatasi dengan misalnya kalau saya nggak salah 500 ribu dolar.
Yaitu 5 miliar ya, yang di bawah itu nggak.
Gitu. Nah, I think we need to start looking at that karena menurut saya penting banget.
Bahwa investasi dari luar negeri masuk dan pastinya kalau menurut saya.
Negara bule tidak akan investasi ke perumahan di Asia karena bagi mereka.
Mereka pusing atau tidak mengerti dengan negara Asia.
Mereka sering kali mendengarnya negatif-negatif.
Story tentang Asia gitu, nah, atau Indonesia terutama.
Korupsi, padahal di Indonesia sudah sangat transparan banget gitu kan.
Karena korupsi di Indonesia banyak media yang akan sorotin gitu.
And it's not worth it.
Gitu. You want to be in government, you have to be clean gitu.
Karena if you're not clean, one day the media will pick it up.
Musuh Anda ya, musuh mereka yang akan pick up the problem, right?
So I do believe that government needs, pemerintah perlu intervensi secepatnya.
Dan ini bisa cepat sekali gitu untuk pemerintah.
Saya pikir kalau pemerintah bergerak dalam waktu 2-3 bulan pun.
Juga bisa recover, mulai recovery lagi gitu.
Oke, mudah-mudahan pemerintah bisa tergerak ya Pak ya, Pak Iwan dan juga.
Mau, Pak Aryo ini. They have to do it. Ya.
terima kasih pak
Terima kasih, Pak Iwan.
Baik, kita masuk ke pertanyaan terakhir ya Pak Iwan, karena waktunya memang sudah sangat singkat.
Pertanyaan berikutnya akan datang dari Ibu Karen.
Silakan Ibu Karen di unmute dan mulai dengan pertanyaannya.
Aku kan tahun ini mulai jadi murid arsitek.
Terus aku mau tanya, kalau misalnya dari Pak Iwan sendiri,
Itu menurut Pak Iwan, apa yang membedakan style dari building-building yang sudah Bapak kembangkan sendiri?
Apa bedanya sama yang kayak Zaha Hadid atau kayak Frank Gehry gitu?
Apa bedanya dari style gitu? Oh, oke. I am a
Saya suka Frank Gehry architecture, tapi menurut saya
Architecture-nya tidak bisa dipakai untuk Crown Group Urban Resort gitu.
Jadi tapi jenius banget gitu ya.
Jadi ada juga yang idola saya kayak Richard Meier kan.
Tapi secara style desainnya nggak akan cocok untuk orang Asia karena too modern untuk orang Asia gitu.
Sedangkan customer kita di Sydney banyak sekali orang Asia gitu, yang dari Asia.
Jadi lebih ke arah lebih sedikit konservatif gitu secara desainnya gitu. Nah,
Ya, itu bedanya gitu.
Oke, oke. Menarik juga nih pertanyaan dari
Saya jangan panggil ibu deh ya, di Karen.
Karena tadi saya lihat adik Karen ini memang sudah join di Zoom ini sejak
Kalau tidak salah setengah jam sebelum dimulai ini loh Pak Iwan sudah.
Sudah join kita dan tadi waktu Pak Iwan bicara.
Sibuk mencatat juga nih.
Can I give you a tip untuk Bu Karen? Untuk Karen ya.
Saya bisa kasih tip untuk Karen.
Kerjakan arsitektur Anda, setelah itu kerjakan master degree yang di luar dari arsitektur ya.
Karena architecture mengajarkan kita untuk brain kita yang kreatif gitu.
Tapi architects normally biasanya tidak bagus untuk manajemen bisnis segala karena.
Dia tidak dilatih untuk otak berbisnisnya yang lebih rational gitu.
I did architecture and I did Master of Construction Management.
Sehingga saya bisa menjadi developer.
Atau kalau Anda jadi seorang arsitek, Anda juga bisa mengerti dunianya developer sebagai klien-klien Anda.
So do more than architecture.
And kalau ada kerjaan apa pun yang Anda bisa kerjakan, kerjakan aja.
Walaupun nggak dibayar.
Yang penting belajar.
Oke, setuju Pak Iwan. Thank you. Saya juga jurnalisme kemudian mengambil masternya di bidang finance gitu.
Jadi ada dua bidang yang bisa atau cocok ya untuk dipadukan untuk membantu kemajuan di karir kita nantinya.
Terima kasih Adik Karen dan juga para peserta webinar.

Ya, baik, Pak Iwan dan juga para peserta.
demikianlah sesi tanya jawab ini bersama pak iwan dan juga para peserta

Dan saya yakin sebenarnya masih banyak yang masih ingin ditanyakan oleh para peserta.

mohon maaf bagi para peserta ini tidak sempat pertanyaannya disampaikan

Acara ini dapat berguna bagi Anda dan juga kepada Pak Iwan.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih.
Kasih Pak sudah demikian generousnya berbagi dengan kami.
Saya yakin para peserta belajar banyak karena saya juga sebagai moderator belajar banyak dari Pak Iwan.
Semoga bermanfaat sekali lagi.
Begitu pula tips-tips jitu yang disampaikan Pak Iwan dapat tentunya kita aplikasikan dalam bisnis properti.
Dan juga untuk bisnis-bisnis lainnya di masa pandemi COVID-19 seperti saat ini.
Saya Frida Litwina undur diri dulu.
Salam sukses untuk kita semua.